Ada beragam jenis kegiatan yang bisa dilakukan agar tidak bosan selama di rumah.
Di masa pandemi COVID-19. Salah satu yang sedang tren memelihara ikan cupang hias.
Warna-warni cantik dari ikan mungil ini jadi daya tariknya. Bahkan selebritas seperti Ashanti
Dan Gisella Anastasia turut memelihara aneka ikan cupang hias. Tak hanya selebritas, banyak
Pula orang yang memulai koleksi ikan cupang hias di masa pandemi. Hanif yang membeli seekor
Ikan pada akhir Februari lalu kini punya lebih dari 50 koleksi ikan cupang hias beraneka jenis.
Dan warna, seperti half moon dan plakat di halaman rumahnya.
sebelumnya kita membeli ikan cupang hias di rumahnya ini awalnya sih karena sebelumnya
Kan memang dari kecil memang suka ikan hias, terus ngelihat cupang, kok warnanya bagus-bagus.
Sekarang apalagi waktu zaman kecil kan warnanya nggak variatif kayak sekarang. Kalau sekarang.
Lebih variatif, jadi tertarik aja untuk pelihara lagi gitu. Berawal dari hobi, kini cupang hias.
Juga jadi bisnis bagi penggemarnya, seperti Septian, pemilik Beta Farm di kawasan Bogor,
Jawa Barat. Di tanah seluas kurang lebih 1000 meter persegi ini, Septian memiliki
Total 25.000 ekor ikan cupang hias kualitas kontes yang turut ia ternakan dengan omset mencapai ratusan
Juta rupiah. Untuk perawatan cupang itu sangat-sangat simpel, nggak butuh biaya besar karena cuman ganti.
Air rutin aja, untuk pakan sendiri paling sekitar.
Meski terkesan sedang naik daun, peneliti ikan dari LIPI justru menilai bahwa tren ikan cupang hias relatif stabil dari waktu ke waktu karena memiliki penggemarnya tersendiri.
Memang cupang itu kan cara pemeliharaan dan perawatannya kan relatif mudah ya.
Jadi kalau saya lihat juga makin ke sini tren para petani ikan itu makin lama dia makin mempunyai trik-trik tersendiri untuk mengkombinasikan, mengcombine warna-warnanya.
Jadi bagaimana? Apakah Anda tertarik untuk memelihara aneka ikan mungil nan cantik ini?
Nabila Putri, Wahyu Ramadan.